Kau lagi bocah sinting.
Tentu saja, Raden.
Aku sudah tidak sabar menghabisi nyawa.
Tidak akan ada seorang pun yang bisa menolongmu.
Tidak, aku mohon.
Kau jangan membunuhku, aku mohon.
Sekarang kau meratap bahkan memohon kepadaku.
Tapi apa yang kau lakukan pada muridku?
Kampar menangis dan meratap.
Sebelum dia menemui ajalnya.
sebelum kau menemui ajalnya
Sekarang kau akan merasakan penderitaan.
Yang lebih menyakitkan daripada kampar.
kita taruh rakyat hijau ke siget